Tapi di depan cowok sekeren ini.
Aduh, kayaknya malu deh.
Kalau gitu buat aku aja deh.
Kalian ngapain? Aduh.
Itu.
Iya.
Kopi di sini memang nikmat sekali.
ya biasa kan
Ya, biasa kan? Emang kenapa? Dan, lihat, kamu lihat itu kan?
Kamu lihat itu kan?
Itu yang tadi, yang tadi.
iya abisin aja
Yeay!

Makasih ya udah mau nolongin Tante.
Kalian berdua memang benar-benar anak yang hebat.
Tante hampir nggak percaya lo ngeliat karpet bisa terbang.
Tante mau ketemu sama orang tua kalian.
Tante mau menceritakan semua kejadian ini.
Lagian tadi itu bukan karpet ajaib.
Oh, karpet yang digerakin.
Itu yang kayak mobil-mobilan gitu ya, Tante?
Masa Tante nggak tahu sih?
Aduh, masa sih?
Tante mau dong, Tante mau beli karpet yang bisa digerakin sama remote.
Belinya di mana?
Mama gak apa-apa kan, Ma?
Mama tadi habis dirampok, tahu nggak?
Ini tas mama dirampok.
Tadi ada kejadian luar biasa.
Ada karpet bisa terbang.
Terus ini dua anak ini nolongin Mama.
Kenapa sih?
Jojo cemburu tahu.
Hebat, mereka anaknya luar biasa.
Makasih ya udah nolongin mamaku.
Gue deg-degan banget nih.
Habis dia keren banget sih.
Sebelum cowok itu tahu.
Kalau gue lagi grogi.
Kami permisi dulu.
Cio, ajak mereka makan.
Sheryl sama Jojo naik karpet yang bisa terbang.
Eh, tapi.
Tadi papi juga ngeliat tuh.
Karpet yang bisa terbang mondar mandir.
Di dalam mall.
Apa karpet Bombay yang asli itu seperti itu ya, Mam ya?
Aduh, Papi kok malah bercanda sih, Pi?
mami tuh serius pi

Udah gitu tau gak, Pi? Masa pembantunya Oma Jojo, dia
dia tuh sampe berani sumpah lho pi

Emangnya dipikirnya ini negeri dongeng apa?
Iya juga sih, Mam.
Itu suruh aja tuh bibinya si Oma.
Jangan kebanyakan minum kopi, ya.
yaudah ya mam ya

Aku disuruh traktir kalian makan.
Kalian mau kan?
Gak apa-apa kok, adik kamu lucu.
Aku ini bukan adiknya.
Ya kan, Kakak?
Aku yang cantik.
Udah, sekarang kita makan di mana?
Sekarang kita makan di sana yuk.
Yuk, yuk, yuk.
yuk yuk yuk
Lapar banget sih.
Tapi di depan cowok sekeren ini.
Duh, kayaknya malu deh.
Kalau gitu buat aku aja deh.
Oh iya, tadi belum kenalan.
Nggak apa-apa sih kalau nggak mau ngasih tahu.
Daripada lo kelihatan suka.
Lo ke sini cuma berdua sama adek lo?
Aku ini bukan adiknya tahu.
Tapi aku ini calon Pak Seril.
Udah dibilangin, gua jatuh juga lu.
Nama lo.
Kayak nama cewek yang mau dikenalin sama bokap nyokap gue malam ini.
Makanya gue ke sini buat nyari kucing.
iya pak sheryl ala degi sama kucing
Tapi gue gak.
Suka kucing.
Gue alergi sama.
Alia pergi sama kucing. Hah? Hah? Kak, kak, ayo ngelitik-ngelitikin, Kak. Tuh, tuh, tuh, tuh. Ayo cepetan, ayo, ayo. Kak. Udah biarin aja.
Yaudah deh, kalau tahu informasi soal Sheryl, tolong hubungin Tante ya sayang ya.
Serialnya udah ketemu apa belum?
Belum, lagi Papi cepet banget sih pulangnya, gimana sih, Pi?
Aduh, Papi itu udah gak punya alasan lagi untuk nahan mereka, Mi.
Udah diajak ke mall, udah diajak ke sana ke sini, masuk toko sana, toko sini.
Sampai mereka akhirnya tuh masuk ke pet shop.
Beliin Cheryl kucing.

Habis, Papi.
Udah nggak tahu ada alasan.
Alasan apa lagi untuk nahan mereka?
Papi, aduh Papi jangan jantungan dulu dong, Pi.
Kita kan udah banyak masalah, jangan nambah masalah Mami dong, Pi.
Tapi tenang aja, semua biar Mami yang handle.
Pi tenang ya, Pi. Udah, sekarang kita jalan, Pi.
Ayo buru-buru.
Rame.
Sampai jumpa.